Terima kasih Anda masih bersama kami, Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana Doni Monardo.
Yang juga Ketua Satgas Penanganan COVID-19 mengingatkan Sumatera Selatan.
Untuk tidak menganggap enteng peningkatan kasus aktif COVID-19 di sana.
Pemerintah daerah harus satu narasi dengan pemerintah pusat untuk melarang mudik Lebaran.
Pernyataan itu disampaikan Ketua Satgas COVID-19 Doni Monardo.
Pada rapat koordinasi penanganan COVID-19 di Sumatera Selatan.
Posisi Sumatera Selatan saat ini berada pada peringkat 9 atau 10 besar nasional.
Dengan angka kumulatif kasus aktif 1.417 orang atau 6,17%.
Sedangkan untuk angka kematian, Sumsel menempati peringkat ketiga nasional dengan angka 4,9%.
Dari paparan yang disampaikan Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Sumatera Selatan pada April 2020.
Kondisi Sumatera Selatan seluruhnya berada pada zona kuning.
Namun pada Mei 2020.
Tinggal 5 kabupaten dan kota yang berada di zona kuning.
Sedangkan 13 kabupaten dan kota lainnya berada di zona merah.
Terkait tingginya mobilisasi masyarakat menjelang Lebaran,
Doni menyampaikan bahwa pemerintah pusat melarang aktivitas mudik.
Oleh karena itu, pemerintah daerah harus satu narasi dan harus melarang warganya untuk mudik.
Keputusan politik negara tidak boleh ada pejabat mana pun yang berbeda dari narasi pusat. Tidak boleh, tidak boleh sekali lagi.
Negara kita dalam kondisi berperang.
tidak boleh tidak boleh sekali lagi

Bahkan juga sampai kepala desa dan lurah untuk bisa satu komando.
Kepala negara adalah Bapak Presiden Jokowi.
Jangan keluar dari kebijakan politik negara.
Narasinya narasi tunggal, larangan mudik.
Mudik itu ya mudik dilarang. Sudah.
Nggak ada lagi kalimat lain. Ya.
Jadi jangan diterjemahkan yang aneh-aneh lagi. Ya.